Udah dong, Mas.
Aku gak apa-apa juga.
Kamu ngapain sih pakai gendong-gendong segala?
Ya nggak apa-apa gimana? Kalau jatuh kepleset tadi gimana?
Kamu gak malu?
Malu sama siapa?
Ya sama staff-staff kamu lah, sama papa.
Kenapa mesti malu?
Kamu udah siapin semuanya?
Sudah, Pak.
Silakan.
Itu kan?
Enggak, Pak. Tadi saya lihat ada orang yang kayaknya saya.

Bu.
Bu Sarah.

kau mau ke tempat apa

Makanan dari semalam belum dimakan.
Makan.
Ibu kelihatan pucat.
Sepertinya ibu sakit.
Biar saya hubungi keluarganya.
Nggak.
Jangan kasih tahu keluarga saya juga.

Saya cuma ngantuk.
Aja.
Tapi makanannya dimakan ya, Bu.
Gimana aku mau makan?
Aku gak ada nafsu makan sama sekali.
Lidahku rasanya pahit.
Badanku juga meriang.
Tapi keluargaku gak ada yang boleh tahu.

Gimana caranya ya?
Biar Nino berhenti bersikap dingin begini ke gue.
Gue pengen Nino lebih manjain gue.
Perhatiin gue lagi.
Kamu tau nggak?
Berat badan bayi kita kurang loh.
Mungkin karena aku terlalu stres kali ya, sayang.
Jadi begini deh.
Efeknya kena ke kandungan aku.
Kita ke rumah sakit.
Buat ngecek kandungan kamu.
Biar aku juga tahu informasi dari dokter sevalid itu.
Kok Nino malah ngajak ke rumah sakit sih?
Padahal kan gue cerita begitu kan.
Biar dia manjain gue.
Tapi gak apa-apa deh.
Mungkin aja setelah denger.
Penjelasan langsung dari dokter.
Nino jadi makin perhatian sama gue.
Yaudah, tapi nanti kamu bantuin aku jalan ya.
Aku masih lemes banget badannya.
Masih mau makan lagi nggak?
Juga mulai keluar semua.
Sih, Pak, kita bawain makanan kesukaan Mama?
Semoga sayang, ini spaghetti kesukaannya mama soalnya.
Ada yang bisa dibantu, Pak, Bu?
Saya mau ketemu tahanan atas nama Sarah Aurelia.
Mari ikut saya ke ruang kunjungan.
Silakan Pak, Bu, tunggu di sini.
Sebentar saya panggilkan Bu Sarah.
Bu, bu, bu, sebentar.
Ya Pak, ada apa?
Kalau Bu Sarah masih nggak mau keluar juga.
Kalau suaminya dan anak perempuannya.
Akan tetap menunggu di sini sampai dia keluar.
Pak, tunggu sebentar ya, Pak.
Bu, Bu Sarah bangun.
Maaf Pak, Bu.
Ibu Sarahnya pingsan.
Saya mau ketemu istri saya.
Mari Pak, ikut saya, Pak.
Bu, Bu Sarah, bangun, Bu.
Kenapa?
Istri saya kenapa?
Bu Sarah dari pagi kelihatan pucat, Pak.
Dari semalam makanannya belum dimakan, Pak.
Tapi Bu Sarah nggak mau dibawa ke klinik, Pak.
Bu Sarah nggak mau dihubungi keluarganya, Pak.
pakut keluarganya ke klinik pak
pakut keluarganya ke klinik pak
Ma, bangun, Ma.
Kita bawa Bu Sarah ke ruang klinik aja, Pak.

sampai jumpa di ruang klinik yang sama
Ada presentasi, Pak.
Dari tim marketing Maharatu.
Di ruang meeting utama.
Silahkan Papa duluan ke ruang meeting.
saya akan ambil materi dulu
Materi dulu.
Bu Sarah kena demam loh.
Hal ini yang menyebabkan.
Asam lambung Bu Sarah jadi naik.
Apalagi Bu Sarah.
Makannya nggak teratur.
Ini obat untuk Bu Sarah ya.
Mohon untuk diminum.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Semoga cepat sembuh.
Tega kamu ya, Elsa.
Ya, membiarkan mama.
Mengalami ini.
Mbak bener-bener akan buktiin semuanya, Sa.
Mbak akan keluarin mama dari sini.
Dan membuat kamu membayar perbuatan kamu.
Ma, kasih tau papa apa yang sakit.
Mana yang sakit?
Masuk angin aja, Pak.
Kamu jangan berlebihan.
Badan kamu demam, asam lambung kamu naik.
Kamu bener-bener berlebihan.
Aku sehat.
Apanya sehat sih, Ma?
Ma.
Aku sama papa udah bawain makanan loh.

Makannya.
Harus makan yang banyak.
Supaya mama sehat.
Papa itu khawatir banget sama mama.
Makan dulu ya.
Udah selesai bersih bersihnya, Pak?
Sebentar lagi, Bu.
Tolong agak dipercepat ya, Pak.
Soalnya ruangan ini mau dipakai.
Baik, Bu.
ya baik bu
ya baik bu
ya baik bu
ya baik bu
ya baik bu
ya baik bu
ya baik bu
Aku
Aku
ya baik bu
ya baik bu
ya baik bu
Go.
Terima kasih, Pak. Andin.
Mama bahagia sekali.
Diperhatikan kalian sampai seperti ini.
Mau sampai kapan kamu di sini?
Kamu baru sebentar aja udah drop.
Udah lah, Ma.
Lebih baik kamu jujur.
Kalau kamu memang.
Kamu mengharapkan aku bilang bahwa.
Aku bukan pelakunya.
Terus kalau bukan aku pelakunya?
Aku tahu, aku yakin.
Kamu tinggal bilang aja.
Kalau pelakunya bukan kamu.
Pikirin dong perasaan papa, perasaan Andin.
Gimana?

Kejujuran apa lagi yang harus aku bilang sama kamu?
Kamu mau denger aku ngomong apa?

Harus bisa terima.
Aku istri.
Yang telah membunuh Roy.
Yang sudah menghamili anak kita dan.
Dan dia nggak mau bertanggung jawab, Papa.
Mama gak pantas ada di sini, Ma.
Akan terus mencari bukti.
Dan akan ngeluarin mama dari sini.

Kamu buang-buang.
Kamu.
Selama ini adalah pelaku.
Pembunuhan Roy. Mama pelakunya.
Harus bisa terima.
Bisa terima kalau mama ini adalah.
Saya mau balik ke sel, saya mau istirahat.
Ma, aku belum selesai ngomong, Ma.
Kamu belum selesai makan.
Habisin dulu makanannya.
Good morning, Rena.
Rena. Good morning, Miss.
Selamat pagi, Bu Rosa.
Selamat pagi, Miss.
Oh iya, hari ini cuma Miss Erina aja yang mengajar.
Soalnya Miss Olivia tidak masuk hari ini.
Lagi kurang sehat.
Jadi Miss Olivia hari ini izin ke rumah sakit.
Ayo kita masuk kelas.
Makasih.
Tasnya, sayang. Selamat belajar, Gemoy.
Have fun in class ya.
Yuk, permisi ya.
Bu.
Enggak, ibu belum.
Kamu duduk dulu di sini.
Aku daftar di bagian pendaftaran.
Iya sayang, aku tunggu sini ya.
Sorry, saya tadi buru-buru juga.
Aku pernah lihat kok perempuan itu.
aku mau lihat
Kondisi mama seperti tadi.
Ini baru sebentar loh, Din.
Iya, aku ngerti. Coba nanti kita obrolin dulu.
Sama Mas Al, mungkin aja Mas Al punya solusi.
Kenapa bisa ada air di sini?
Mungkin OB yang ngepel di sini, Pak.
Suruh keluar saya mau bicara.
Saya gendong biar gak kepleset lagi.
Ada lagi yang harus saya kerjakan?
Tapi Bapak sekarang dipanggil ke ruangan bos.
Ada apa ya, Bu?
Bapak tadi yang beresin di lantai 20 kan?
Nah, tadi itu.
Istrinya Pak Bos hampir jatuh terpleset.
Baru mulai kerja.
Gue udah bikin masalah sama Pak Bos.
Mendingan kamu buru-buru deh ke ruangan Pak Bos.
Nanti keburu Pak Bos makin marah.
mas udah dong
Papa juga.
Kalau jatuh kepleset tadi gimana?
Kamu gak malu?
Ya sama staff-staff kamu lah.
Kenapa mesti malu?
Aku deh yang malu, Mas.
Gimana tadi ketemu mama?
Ya, kondisi mama masih begitu.
Mengakui kalau memang dia pelakunya.
Memang dia yang membunuh Roy.
Padahal mama itu udah.
Udah sakit tau, Mas.
Tapi mama berusaha untuk kuat.
Di hadapan aku sama papa.
Tapi aku yakin dia pasti begini juga.
Bakalan ngelindungin Elsa.
Papa masih yakin, Al.
Bukan mama pelakunya.
PT Aldebaran Sejahtera.
Ternyata PT Aldebaran Sejahtera ini.
Kantornya Pak Al.
Minta maaf, Pak, Bu.
Saya tidak sengaja.
Menumpahkan air ke lantai.
Bikin ibu hampir jatuh.
Kerja di sini sebagai OB?
Istri saya yang mau jatuh tadi.
Bapak bayangin kalau tadi istri saya jatuh gimana?
Kalau Bapak ngelakuin itu lagi, saya kasih SP1 loh.
Udah jangan gitu, kenapa sih orang aku gak kenapa.
Ini kan pekerjaan dia.
Saya nggak mau kejadian kayak begini lagi untuk siapa pun.
Terus kenapa Sumarno bisa kerja di sini?
Bukannya punya usaha di Bogor?
Saya butuh uang.
Buat biaya sehari-hari.
Sisanya gimana? Nggak ada.
Udah lama habis, Pak.
Kalau sampai Pak Al dan Bu Andin tahu.
Dulu gue bukan menang lotre.
Tapi dibayar sama Bu Elsa.
Untuk tutup mulut.
Apa gue ngundurin diri aja dari sini?
Terus obatnya juga habis.
Jadi ibu minta tolong beliin ya, Pak.
Kalau gue berhenti kerja.
Tentu gue cepet dapat kerja lagi.
Sedangkan gue butuh uang.
Semoga Pak Al dan Bu Andin gak tahu.
Kalau dulu gue dibayar.
Kalau gue di Jakarta.
Al, ini Sumarno yang.
Yang kalian cari di Bogor?
Dia itu green jack yang waktu itu aku temuin.
Buat ambil makanan.
Terus selama ini dia ke mana?
Waktu itu sama Pak Bakti, pengacara kamu.
Itu nyari dia ke mana mana.
Pada saat itu sih katanya.
Dia menang lotre ya.
Makanya dia pergi.
pindah ke bogor pak

jadi dia pergi
Dulu Sumarno bukan menang lotre.
Tapi dia dibayar.
Supaya dia pergi.
Gue akan cari tahu.
Untuk membantu menyelidikan gue.
Hasil pemeriksaan Ibu Elsa.
Untuk kondisi Bu Elsa bisa lebih diperhatikan lagi.
Ibu Elsa ini sudah pernah mengalami.
Keguguran dua kali.
Elsa keguguran dua kali.
Salah satunya anak Roy.
Dan ini yang masih menjadi pertanyaan besar.
video yang selanjutnya
Sejak dokter bilang gue keguguran dua kali tadi.
Mikirin apa lagi dia?
Gue harus bikin Nino lebih perhatian.
Sama gue dan kehamilan gue.
Sayang, kamu tadi dengar sendiri kan apa kata dokter.
Kamu harus lebih perhatian lagi sama anak kita.
Aku ke toilet sebentar ya.
Kamu tunggu di sini aja.